Basuki Tjahaja Purnama menjadi saksi pada sidang kasus suap dengan terdakwa mantan Ketua Komisi D DPRD DKI Jakarta Muhammad Sanusi di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta. Muhammad Sanusi menjadi terdakwa dengan tuduhan menerima suap dari pengembang saat Pemprov dan DPRD membahas rancangan Perda DKI terkait kawasan reklamasi di pantai utara Jakarta. Pada agenda sidang hari ini, Ahok akan menjelaskan kepada majelis hakim tentang pembahasan rancangan Perda DKI tentang kawasan reklamasi di pantai utara Jakarta. Gubernur Ahok datang sebagai saksi yang didatangkan jaksa dan
Komisi Pemberantasan Korupsi menangkap Muhammad Sanusi bersama satu orang lain pada 31 Maret 2016 yang lalu.
Saat penangkapan, KPK juga menyita barang bukti uang tunai senilai 1,14 miliar rupiah.
Uang ini dicurigai sebagai uang suap yang akan diserahkan ke Sanusi.
Nah, sebagai Ketua Komisi D DPRD DKI yang membidangi sektor pembangunan,
Sanusi memang berwenang memberi
Usulan pada Raperda yang dibahas bersama Pemprov DKI.
Suap diberikan terkait pembahasan Raperda DKI tentang kawasan reklamasi yang bisa menguntungkan pengembang.
Langsung saja kita simak lebih lanjut lagi kesaksian yang saat ini sedang berlangsung dalam sidang kasus suap reklamasi di Pengadilan Negeri Tipikor Jakarta Pusat.
Saya sudah sampaikan di berita acara sepertinya, Pak. Saya nggak bawa contekannya, Pak.
Saksi dihadapkan sebagai.
Saksi dalam perkara terdakwa atas nama Muhammad Sanusi ya.
Saksi kenal dengan terdakwa?
Sebagai apa yang saksi ketahui terdakwa ini?
Saya kenal sebagai anggota DPRD.
Sebagai anggota DKI Jakarta. DPRD DKI
Komisi berapa yang saksi ketahui?
Tidak tahu.
Pindah berapa kali ya.
Sejak kapan saksi kenal dengan terdakwa?
Sejak saya kampanye, Pak.
Karena satu partai, Partai Gerindra.
Apakah saksi mengetahui juga selain sebagai ketua DPRD.
Saksi terdakwa juga sebagai anggota Balegda DPRD Provinsi DKI.
Setelah melalui berita baru tahu, Pak.
Tahu dari berita.
Ya, setelah ada kasus ini baru tahu.
Karena dulunya bukan di Balegda sepengetahuan saya.
Oh, dulu pada saat itu yang saksi ketahui.
Yang saya lebih tahu.
Urusan ini ada di Pak Taufik.
oh pak taufik
Sebagai kepala Balegda.
Ketua Balegda ya.
Saksi, apakah saksi mengetahui mengapa pada saat ini terdakwa
Bisa pada saat ini Muhammad Sanusi didudukan sebagai terdakwa.
Saksi mengetahui perkara.
Karena tertangkap tangan menerima uang.
Tertangkap tangan menerima uang.
Saksi mengetahui kaitannya mengenai apa?
Siapa yang memberi, kaitannya mengenai apa?
Ya, kemarin sudah jadi saksi untuk Pak Arisman juga.
Mengenai perkara apa yang saksi
Kalau yang ditanya itu ada dugaan.
Ada hubungan dengan pembahasan Badan Legislasi tentang Perda Reklamasi.
Perda reklamasi ya.
Apakah benar yang dimaksud perda reklamasi ini?
Kawasan strategis Pantai Utara Jakarta.
Betul itu ya?
Terkait dengan perda rencana tata ruang yang tadi ya.
Apakah benar saksi mengetahui bahwa Pemprov DKI pernah mengajukan permohonan untuk
Permohonan Raperda ke Balegda, Raperda yang tadi ya, RT RW KSP Jakarta ke DPRD DKI.
Pernah diajukan oleh Pemprov?
Tanggal berapa yang saksi ingat?
sulit tak anda bisa enxitosaota saja lah kalau naikin kemudian pake lemari dari bagian turun
Termasuk naskah akademik tanggal 23 November 2018.
November 2015 ya.
Pada tanggal itu Pemprov DKI mengajukan raperda itu ya?
Lalu ada rapat paripurna tanggal 25 November 2015.
Permohonan tersebut ya, apakah juga dilampirkan, ada lampiran-lampirannya?
Apakah maksudnya ada naskah akademis atau
Ya, ada naskah akademis Raperda, terus ada materi teknis RTR kawasan strategis Pantai Utara Jakarta. Jakarta, baik. Ya, lengkap itu.
Sebelum kita masuk pada pembahasan Balegda ya, coba saksi jelaskan mengenai latar belakang.
Mengapa perlunya Pemprov DKI Jakarta mengajukan permohonan Raperda RT RW KSP Jakarta itu?
Yang sepengetahuan saya itu memang bagian dari amanat.
Undang-undang tentang tata ruang.
Tanpa adanya Raperda ini tidak mungkin bisa menentukan IMB nanti di semua kawasan pulau yang kita reklamasi.
Itu ketentuan mengenai tata ruang itu saya sih mengetahui ketentuan apakah itu Perpres atau Kepres.
Kalau tentang tata ruang itu sebetulnya undang-undang, Pak.
Dan kita kan meneruskan perda yang sudah ada tahun 90.
jadi perda tentang reklamasi itu sudah ada sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh lima
Maksudnya Perda 54. Perda.
8 tahun 1995. Perda 8. Tahun.
Itu mengacu ke Kepres nomor 52 tahun
September 2012 persetujuan prinsipnya oleh gubernur sebelum kami. Siapa waktu itu? sebelum Pak Fauzi.
Bowo yang mengeluarkan. Pak Fauzi Bowo ya. Izin prinsip ya itu. Ya, tanggal 21 September 2012.
Ada PT Kapuk Niaga Indah, Pulau C, ada Pulau D, PT Kapuk Niaga Indah juga, itu izin pelaksanaan 2011.
Yang lain pelaksanaan 2012. Lalu ada Pulau E, Kapuk Niaga Indah juga izin pelaksanaan juga 20.
September 2012. Ada PT Jakarta Propertindo, izin pelaksanaan 22 Oktober 2015, ini saya yang
Keluarkan. Kalau yang sebelumnya bukan Muara Wisesa Samudra, ini juga izin pelaksanaan 2014 ini.
Juga mengacu ke izin prinsip yang sudah dikeluarkan oleh gubernur sebelumnya.
Lalu PT Taman Harapan Indah juga izin pelaksanaan juga 30 November 2015. Ada.
Jaladri, ada pembangunan Jaya Ancol, pembangunan Jaya Ancol, JK, sampai ada Pulau L, Manggala Karya.
Yuda, total sampai OPQ ada persetujuan prinsip tahun 2012. Jadi izin.
Saksi keluarkan pada saat saksi menjabat sebagai gubernur Provinsi DKI.
Itu di antaranya ada perpanjangan persetujuan prinsip reklamasi Pulau G. Ya, sebenarnya.
Perpanjangan semua yang sudah izin-izin yang ada. PT Muara Wisesa Samudra yang tadi ya. Ya, jadi saya tidak mengeluarkan.
Izin baru sebetulnya. Ini proses sudah berjalan sejak tahun 95 dengan Kepres. Baik. Kemudian.
Terhadap perusahaan-perusahaan yang.
Tadi sudah diberikan.
Maupun pelaksanaan itu ya.
Sebetulnya kalau kita melihat.
Ke dalam Kepres.

Tentang reklamasi Pantai Utara.
Di situ disebutkan menimbang.
Di huruf B.
Bahwa untuk mewujudkan fungsi kawasan pantai utara.
Jakarta sebagai kawasan andalan.
Diperlukan upaya penataan dan.
Pengembangan kawasan pantai utara.
Melalui reklamasi pantai utara.
Menata ruang daratan.
Pantai yang ada secara terarah dan terpadu.
Jadi dengan dasar.
Ini sebetulnya jelas.
Izin reklamasi pulau oleh Presiden Soeharto.
Misalnya itu bisa dilihat dari.
perda nomor delapan tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Mengacu ke sana disebutkan.
Disebutkan lagi.
Pantura Jakarta diarahkan.
Bagi terwujudnya tanah hasil reklamasi.
Siap bangun dan pemanfaatannya.
Sesuai rencana tata ruang daerah.
Yang terpadu dengan.
Kawasan daratan pantai utara Jakarta.
Jadi dipertegas lagi dengan perda.
Jadi membangun pulau ini.
Tujuannya menata daratan.
Disebutkan lagi dengan tegas.
Penataan kembali kawasan daratan.
Pantai Utara Jakarta.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 4.
Diarahkan bagi tercapainya.
Penataan ruang yang berhasil guna.
Dan berdaya guna.
Peningkatan kualitas lingkungan dan perumahan.
Pelestarian daerah bangunan bersejarah.
Dan kelancaran lalu lintas.
Serta peningkatan fungsi sistem pengendalian banjir.
Dia termasuk kota tua, pasar ikan.
Sheet pile ini juga bagian dari.
Rencana mengizinkan reklamasi.
Lebih kuat lagi disampaikan juga.
Penyelenggaraan reklamasi serta.
Pengeluaran tanah hasil reklamasi.
Dan penataan kembali kawasan daratan pantai utara Jakarta.
Sebagaimana dimaksud dalam pasal 4 dan pasal 5.
Dilaksanakan secara terpadu.
Melalui kerjasama usaha.
Yang saling menguntungkan.
Antara pemerintah daerah.
Masyarakat dan dunia usaha.
Karena itulah di dalam.
Terus di dalam Perda 1 tahun 2020.
Disebutkan lagi penataan ini pasal 102.
Disebutkan lagi tentang penataan kembali kawasan daratan.
Jadi niat diizinkan reklamasi pulau adalah.
Kalau kita terjemahkan bahasa sehari-hari.
Memakai keuntungan pulau reklamasi.
Membangun daratan Jakarta.
Lalu di pasal 102 ayat 2.
Penataan kembali kawasan daratan Pantura.
Diarahkan tercapai bangunan bersejarah.
Pelestarian bangun sejarah.

Penataan kembali daratan Pantura.
Itu mencakup kegiatan.
A. Relokasi kawasan industri dan pergudangan.
B. Revitalisasi lingkungan dan bangunan bersejarah.
Termasuk kota tua, pasar ikan, semua di sini.
C. Perbaikan lingkungan.
Pemeliharaan kawasan pemukiman dan kampung nelayan.
Kita juga akan merenovasi habis kampung nelayan.
D. Peremajaan kota untuk peningkatan kualitas lingkungan.
E. Peningkatan sistem pengendalian banjir dan pemeliharaan sungai.
Untuk mengantisipasi banjir akibat rob dan meluapnya air.

Jadi pakai uang itu untuk beresin banjir sebetulnya.
E, F. Perbaikan manajemen lalu lintas dan penambahan jaringan jalan.
Ini termasuk jalan di Tanggul Utara.
Lalu G, relokasi perumahan.
Dari bantaran sungai dan lokasi fasilitas umum.
Melalui penyediaan rumah susun.
Jadi kita mewajibkan para pengembang untuk merelokasi.
Membereskan sungai, termasuk menyiapkan rumah susun.
Lalu H, pelestarian hutan bakau dan hutan lindung.
Lalu I, perluasan dan peningkatan fungsi pelabuhan.
Dan J. Pengembangan pantai untuk kepentingan umum.
Jadi ini adalah dasar, lalu di ayat 2 pasal 109 ditegaskan lagi.
Pembiayaan kegiatan penataan kembali daratan Pantura.
Sebagaimana dimaksud pada ayat 1 dapat berasal dari pemerintah.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta dan atau dari hasil usaha.
Pengelolaan tanah hasil reklamasi.
Jadi inilah perjanjian tentu banyak sekali.
Dengan dasar inilah kami membuat keputusan.
Misalnya saya ambil contoh kasus presiden prinsip Pulau G.
Pulau G yang milik Agung Podomoro.
Itu disebutkan dengan jelas, izin prinsipnya dikeluarkan tahun
Di situ hanya menyebutkan bahwa pemegang persetujuan prinsip reklamasi.
Harus memberikan kontribusi secara proporsional.
Terkait pembangunan infrastruktur prasarana sarana yang terintegrasi.
Untuk seluruh kawasan Pantura.
Dan selanjutnya akan diatur dalam perjanjian.
Pemenuhan kewajiban antara pemegang persetujuan prinsip reklamasi.
Dengan pemerintah provinsi.
Jadi ada perjanjian.
Lalu di dalam izin pelaksanaan Pulau G tahun 2014.
Saya menyampaikan pemegang izin pelaksana reklamasi.
Dikenakan kewajiban sebagai berikut.
Menyediakan prasarana udah pasti.
Itu sesuai dengan surat dari Bappenas.
Jadi Bappenas pernah mengeluarkan.
Itu ada keputusan Menteri Bappenas Cap 9.
Garis miring keterangan.
Garis miring 10 garis miring 1997.
Disebutkan ada mendapatkan kompensasi tanah matang.
Jadi selain ada kewajiban yang fasum fasos.
Tapi dari mana membangun yang pasal tadi?
Yang pasal tadi yang disebutkan untuk kontribusi.
Memperbaiki daratan pantai utara.
Nah, di sinilah tidak disebutkan angkanya.
Dan di dalam pertemuan saya dengan pengembang.
Setelah saya pelajari berkas ini.
Para pengembang bersedia memberikan kontribusi.
Sampai 2 juta per meter.
Tadi saksi mengatakan bahwa pada saat.
Pembahasan dengan para pengembang itu.
Para pengembang reklamasi itu bersedia.
Untuk memberikan kontribusi kan seperti itu.
Pada saat itu coba saksi jelaskan.
Siapa saja pengembang-pengembang yang pada saat itu bersedia?
Jadi kami membuat pertemuan.
Waktu itu saya masih sebagai wakil gubernur.
Kami bertanya kepada pengembang.
Di sini sudah ada contoh surat perjanjian.
Antara pengembang di tahun
Sesuai dengan amanat undang-undang tadi.
Ada perjanjian kerjasama pengembang.
Antara Badan Pelaksana Reklamasi Pantai Utara.
Yang dikepalai di gubernur juga.
Dengan Manggala Krida Yuda.
Dan perlu diketahui Manggar Krida Yuda ini.
Adalah yang pemiliknya salah satu adalah putri.
Pak Harto.
Perusahaan Putri Pak Harto pun dikenakan perjanjian.
Di sini disebutkan ada kontribusi.
Untuk memenuhi tadi kontribusi tambahan.
Itu jelas di dalam pasal 7.
Kontribusi dan restribusi.
Untuk penunjukan saja ada 1 miliar.
Pihak pertama berhak berwenang menagih.
Dan menerima pembayaran kontribusi.
Atas pelaksanaan reklamasi pembangunan.
Dan pengeluaran hasil pembangunan.
Sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Lalu di sini di pasal 7 ayat ke-5.
Di bawah disebutkan kontribusi tambahan.
Dalam penyediaan infrastruktur.
Dan pelaksanaan penataan.
Kawasan pantai utara Jakarta.
Jadi jelas sekali.
Bahwa dasarnya semua yang mengembangkan.
Reklamasi harus memberikan kontribusi tambahan. Di ayat ke-6 disebut jenis dan
Besarnya kontribusi tambahan yang akan diterima oleh pihak pertama, maksudnya Pemda DKI, sebagaimana.
Dimaksud dalam ayat 5 pasal ini akan ditentukan kemudian melalui perhitungan pelaksanaan usaha.
Sebentar, saudara saksi, ini jaksanya ada yang baru. Silakan.
Silakan dilanjutkan kembali. Ya, jadi dengan dasar perjanjian ini saya mempertanyakan kenapa izin.
Pelaksanaan reklamasi yang dikeluarkan oleh gubernur yang dulu Pak Fauzi Bowo.
Tidak mencantumkan lagi kontribusi tambahan. Dan di dalam pertemuan saya dengan para pengusaha.
Pengusaha pun menyatakan bersedia memberikan 1 juta per meter sampai 2 juta. Hanya saya.
Mengatakan amanat pasal di sini mengatakan melalui perhitungan pelaksanaan usaha. Tidak bisa semata.
Mata Anda menawarkan 1 juta atau 2 juta. Karena saya akan ditanya dari orang, Anda terima 1 juta kenapa tidak dua?
Saya terima dua, kenapa tidak tiga? Maka di sinilah kami meminta ahli menghitung dengan dasar hukum itu.
Di Ancol Barat. Pelaksanaan pembagian usaha ini, pelaksanaan usaha ini berapa? Rata-rata dapat.
CNN Indonesia Breaking News.